Dan untuk membahasnya, kami sudah terhubung lewat Zoom dengan Kepala Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil DKI Jakarta, Budi Awaludin.
Halo, selamat malam Pak Budi.
Selamat malam, Mbak Dea.
Pak Budi, boleh dijelaskan terlebih dahulu berapa jumlah total warga dan juga daerah total yang terdampak penggantian nama jalan?
Ya, perubahan Mbak untuk jumlah warga yang terkena nama jalan.
Sebelumnya kita kemarin mempublish 5.637.
Setelah kami melakukan lapangan selama 2 hari, ternyata jumlahnya banyak.
Ketika ada kebijakan soal penggantian nama jalan, apakah ini sudah dibahas cukup lama atau ini sebenarnya prosesnya cepat saja begitu, Pak?
Karena ada sejumlah warga.
Yang tadinya tidak setuju ya dengan penggantian nama.
Ya, ini sudah dilakukan prosesnya sudah lama ya.
Sudah dilakukan sosialisasi juga kepada masyarakat di tingkat kota, seluruh kota.
Itu sudah melakukan sosialisasi terkait perubahan nama jalan.
Sehingga pas SK Gubernur 565 ini 2022 selesai, itu sebelumnya sudah ada sosialisasi kepada masyarakat terkait adanya perubahan nama jalan ini, Mbak.
Di informasi berikut sebelumnya, maksud kami informasi sebelumnya ada posko begitu yang dibuka oleh Disdukcapil, kemudian juga ada proses jemput bola.
Bagaimana proses penggantian alamatnya untuk warga yang terdampak, syarat-syaratnya dan sejauh apa, maksud kami selama apa proses ini?
Ya, jadi kami menggerakkan seluruh petugas kita yang ada di wilayah untuk melakukan perubahan nama jalan ini.
Nah, kami serentak melakukan.
Pelayanan jemput bola ya, ke RW yang terkena perubahan nama jalan.
Nah, bagi masyarakat yang bisa hadir ke loket pelayanan kami di pos RW ataupun di tempat yang sudah ditentukan.
Ini mereka bisa melangsungkan, mereka bisa langsung merubah dokumen kependudukannya KK, KTP, dan KIA.
Dengan membawa K dan KTP yang lama, mereka tukarkan ke kita dan kita berikan yang baru.
Bagi masyarakat yang tidak sempat datang ke
Loket pelayanan atau mereka sakit, yang mereka mungkin sibuk, kami datang door to door ke masyarakat, ya.
Untuk memberikan pelayanan dan memberikan dokumen baru kepada mereka.
Dan prosesnya dilakukan dalam waktu yang sangat cepat dan mudah. Cuma 10 menit semua proses sudah bisa selesai, Mbak, untuk satu dokumen.
Pak Budi, kita kembali ke tadi soal bagaimana saat kebijakan penggantian nama jalan ini.
Digodok oleh Pemprov DKI Jakarta.
Ketika SK-nya sudah terbit, kemudian ternyata ada sejumlah warga yang protes begitu.
Boleh diceritakan saat disosialisasikan apakah ada juga suara-suara seperti itu atau suara-suara menolak yang diberikan oleh warga setempat?

maka di perjalanan ke kemana kita bisa dapatkan sebuah kesempatan yang lebih segala ya

Karena imbas dari perubahan nama jalan tersebut, ya nantinya akan mereka harus.
Merubah dokumen-dokumen.

karena imbas dari perubahan nama jalan tersebut ya nantinya akan mereka harus mengubah dokumen dokumen
KK, KIA, dan kartu keluarga itu bisa dilakukan cepat mungkin, ya mereka bisa melakukan pergantian.
Untuk yang lainnya seperti misalkan sertifikat atau mungkin STNK, mereka bisa melakukan pergantian saat mereka melakukan perpanjangan.
Nah, saat mereka melakukan perpanjangan, nah mereka bisa langsung melakukan perubahan.
Seperti itu. Dan semuanya dilakukan secara gratis.
Nah, mereka melakukan penolakan karena ada mereka berpikir itu akan apa namanya ada biaya untuk terkait itu.
Seperti itu, Mbak.
Artinya gratis ya?
Karena juga kemarin Pak Gubernur ya dan juga kepolisian, BPN berkomitmen ya mensukseskan bahan nama jalan ini.
Dan untuk perubahannya adalah seperti itu.
Jadi total berapa Pak jumlah petugas yang diperintahkan untuk melakukan jemput bola?
Iya, kalau petugas, jumlah petugas yang ada, ya kami mengerahkan yang ada di satu RW, ya itu satu kelurahan.
Satu kelurahan itu kita ada Kasatpel dan juga ada Kasektor.
Ada sekitar 10 orang dalam satu RW di sana, Mbak.
Artinya itu dirasa cukup ya Pak jumlahnya dan prosesnya lama atau tidak sih Pak sebenarnya untuk mengganti secara administrasi ya?
Kalau dari Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil tidak lama, Mbak.
Cukup sebentar, menit, 15 menit selesai.
Jadi mengeluarkan surat yang baru dengan alamat yang baru ya?
Apakah Disdukcapil DKI?
Mereka KIA dan juga KTP.
Apakah Disdukcapil DKI Jakarta menetapkan target waktu tertentu begitu untuk menyelesaikan semua penggantian?
Ya, insya Allah 2 minggu kita targetkan ini bisa kita tuntaskan, Mbak.
Saat ini yang sudah terubah ada 463 KTP dan 302 KK.
Artinya masih kurang berapa lagi dari Disdukcapil, dari hitungan Disdukcapil?
Ya kalau misalkan.
Tapi optimistis ya Pak, 2 minggu dengan cara membuka posko dan juga ada jemput bola bisa terselesaikan begitu.
Ya, insya Allah optimis, Mbak.
Menuntaskan ini dan masyarakat juga banyak yang berterima kasih dan senang dengan layanan jemput bola ini.
Pak, terakhir boleh disampaikan kepada masyarakat yang terdampak.
Mungkin belum sempat mengganti dan mungkin belum lengkap menerima informasi soal penggantian surat menyurat yang diampu oleh Disdukcapil.
Boleh disampaikan kepada masyarakat apa saja syaratnya dan seperti apa nanti bentuk pelayanannya?
Ya, bagi masyarakat yang terkena perubahan nama jalan, ya silahkan nanti datang ke loket pelayanan kami yang sudah kami tetapkan.
Dan kami akan publish di IG kami setiap hari untuk loket-loket pelayanan untuk
Untuk layanan jemput bola ini.
Masyarakat bisa datang cukup membawa KK dan KTP.
Lalu kita akan gantikan dengan KK dan KTP yang baru.
Atau bagi masyarakat yang tidak sempat, kami akan langsung datang ke rumah-rumah masyarakat yang memberikan KK dan KTP yang baru.
Semuanya dilakukan dengan cepat, mudah, gratis.
Baik, dilakukan secara cepat, mudah dan juga gratis.
Yang belum mengganti surat menyurat karena imbas pergantian jalan.
Tapi terima kasih informasi lengkapnya.
Bapak Budi Awaludin, Kepala Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil DKI Jakarta.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Terima kasih, Mbak Dea.